Terima kasih Anda masih bersama kami.
Jembatan penyeberangan orang di perempatan Jalan Dewi Sartika.
Selain kondisinya yang berkarat dan tidak layak,
Tangga untuk naik pun berada di tengah jalan.
Inilah jembatan penyeberangan orang di persimpangan Jalan Dewi Sartika.
Dan MT Haryono, Jakarta Timur.
Jembatan yang sudah berdiri lama di kawasan ini.
Kondisinya saat ini sangat memprihatinkan.
Tidak ada lagi keindahan, bahkan tidak nyaman digunakan. Inilah jembatan penyeberangan orang Dewi Sartika, dapat dilihat kondisinya memang sudah cukup memprihatinkan. Kondisi yang sepanjang JPO pun dapat dilihat, kabel listrik ini dipasang bahkan.
Dikaitkan dengan posisi yang cukup asal, seperti hanya diikat dengan tali rapia saja, kondisinya pun sudah tidak teratur, dapat membahayakan juga. Ditambah kondisi pagar pembatas atau pagar pelindung di jembatan penyeberangan orang ini sudah mulai berkarat, bahkan sudah tidak ada beberapa pagar-pagar pembatasnya seperti ini dapat dilihat, bolong, berkarat. Tentunya selain merusak keindahan, kondisi seperti ini juga dapat membahayakan pengguna jalan. Kondisi seperti ini menyebabkan pengguna jalan lebih memilih
Untuk menyeberang di jalan, tidak menggunakan jembatan.
Posisi ininya kan nggak di pinggir sana, masuk ke tengah gitu.
Kita jadi nyebrang dulu baru naik ke atas gitu.
Sebenarnya sih masih layak ya Pak ya, cuma saya lihat juga jarang orang yang pakai gitu.
Karena mungkin ya itu dia tadi terlalu jauh.
Muternya gitu.

Ini minta diganti. Lewat atas, saya tadi mau lewat atas sebelah mana nggak tahu. Itu jadi saya nyebrangnya ke sini.
Tak hanya itu, akses menaiki jembatan ini juga tertutup oleh.
Bangunan yang berada di seberang jalan.
Sementara di sisi satunya, tangga jembatan berada di tengah jalan.
Sehingga pengguna jalan harus menyeberang jika ingin menaiki jembatan.
Saya sudah mencoba menaiki jembatan penyeberangan orang di Jalan Dewi Sartika ini.
Saya masih harus menyeberangi zebra cross.
Karena posisi tangga penyeberangan yang berada di tengah jalan.
Sebenarnya memang pembangunan jembatan ini tidak salah pada awalnya.
Karena ini merupakan dampak dari pelebaran jalan sebelumnya.
Sehingga sekarang ketika turun dari jembatan,

Jalan lagi ke trotoar menyeberangi zebra cross ini.
Diharapkan tentunya pemerintah DKI Jakarta dapat segera membenahi.
Kondisi jembatan penyeberangan orang ini.
Agar keselamatan dan keamanan.
Serta kenyamanan pengguna jalan dapat lebih terjamin.
Rizky Renardi, Jakarta.